Saya butuh uang banyak buat beli tanah di kampung.
Buat lahan pertanian.
Saya mau menghabiskan umur saya di sana.
Tapi masih punya kegiatan.
Saya mau bertani.
Seperti orang tua orang tua saya dulu.
Iya, Pak dosen.
Seperti yang disampaikan pada kuliah teori pagi tadi.
Bahwa kegiatan mencopet bukan hanya bisa dilakukan di angkot.
Tapi juga bisa di bis.

Atau di pasar.
Mari kita buktikan.
Saya mau merenung dulu.
Merenung di mana?
Di tempat yang tenang dan nyaman.
Saya bantu ngeluarin motornya dulu.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Buat 4 gelas.
Kamu kerja di sini?
Kamu habis dari mana sih?
Kan tadi saya udah bilang.
Merenung di mana?
Kan tadi saya udah bilang.
Di tempat yang tenang dan nyaman.
Tempat yang tenang dan nyaman itu di sebelah mana?
Mana ada tempat yang tenang dan nyaman.
Itu mah bukan merenung.
Ya kan bisa sambil merenung.
Kalau mau sambil berhayal juga bisa.
Kalau saya sih biasanya sambil berhayal.

firwayu punya headka kelapa
gua ga tau kok

Ada yang minta semen, pasir sama bata.
Katanya buat bikin posko.
Saya nggak kenal orangnya.
Enggak, Pak. Mungkin nanti mereka balik lagi.
Mau ketemu sama Bapak.
Ada yang kecopetan.
Ada yang kecopetan.
Di sebelah mana? Tunjukin.
Itu om aku.
Dia baru tahu kalau aku kerja di sini.
Lagi nunggu temennya.
Yayan ketemu di sini.
Ibu yang kecopetan.
Ikut saya ke pos, Bu.
Terima kasih sudah datang.
Sedang nggak sibuk?
Tapi sengaja meluangkan waktu.
Pesan minum dulu.
Saya kebetulan nggak bisa lama-lama.
Kita langsung to the point aja.
Yang mengeroyok kalian bukan cuma dua.
Yang kalian bales baru dua.
Berarti masih kurang dua.
Hajar dua orang lagi.
Bapak bersedia mendukung saya.
Saya nggak sendiri.
Karena dana yang dibutuhkan Bang Edi cukup besar.
Kebaikan Bapak dan teman-teman akan saya ingat dan akan saya balas.
Mandornya udah datang apa belum?
iya udah datang
Saya harus lapor dulu ke pemborong.
Permintaan akang-akang ini gak sedikit.
Kalau nggak bisa, proyeknya nggak usah diterusin.
Proyek ini masuk wilayah saya.
Kelihatannya agak tegang.
Kamu nggak usah ikut campur.
Saya bukan mau ikut campur.
Cuma mau ngejaga Pak Mandor.
Karena saya lihat akang-akang bersikap kurang baik sama Pak Mandor.
Maksudnya mau ngebela?
Mungkin semua yang kerja di sini bakal ngebela Pak Mandor juga.
Aku.
Nanti proyek ini ada masalah.
Kamu gak takut sama mereka?
Sebetulnya saya takut.
Bu, nangisnya udah selesai.
Kalau nangisnya udah selesai.
Kalau ibu nangisnya udah selesai.
Saya sebagai penanggung jawab keamanan di sini.
Mau gantiin uang ibu.
Nangisnya udah selesai.
Uang ibu yang kecopetan berapa?
Si ibu tadi belanja bawa uang 50.000.
Kira-kira mau belanja apa aja?
Kalau daging ayam nggak dapat.
Tapi nggak belanja yang lain.
Uang ibu kan udah saya ganti.
Damai ya. Nggak usah.

uang ibu kan udah saya ganti
Sama. Saya permisi.
Mau nanyain Saeb.
Kan saya udah bilang.
Kalau mau tahu soal Saeb.
Berarti kamu benar.
Belum ketemu dia lagi?
Kembaliannya buat kamu aja.
Kalau nanti kamu ketemu Saeb.
Barusan bos nggak berhasil nyopet ya?
Itulah suka duka pekerjaan kita.
Ketika kita naik angkot.
Turunnya belum tentu dapat dompet.
Dari hasil mencopet.
Yang penting kita jangan kapok.
Atau malas untuk mencopet lagi.
Iya, Pak dosen.
Om kamu yang tadi orang bisnis ya?
kok gak tau
setau aku sih
dia bisnis apa aja
Tahu.
jangan lupa like share dan subscribe ya
sampai jumpa lagi
Semua.
sampai jumpa lagi
Di sini.
Barusan Saeb lewat.
Aja di seberang jalan. Ngelihat ke saya, senyum.
Kayaknya dia sengaja lewat. Tujuannya mau pamer.
Dia jalan sama perempuan.
Untung si ibu mau damai.
Jadi masalah tadi dia kecopetan nggak dilaporkan ke mana mana.
Tapi masalahnya kita harus keluar uang.
Buat setoran ke pengelola pasar masih ada kan?
Masih, tapi bagian buah kita udah nggak ada.
Gak apa-apa, daripada nanti masalahnya jadi rame, kita nanti malah nggak bisa lagi kerja di sini.
Terus kalau Mang Murad sampai tahu, saya bisa celaka dua kali.
Kerjaan juga, ya kena hajar juga.
Saya udah duduk di sini ngawasin orang yang datang sama yang pergi.
Terus kamu juga udah patroli.
Udah ngingetin yang belanja buat hati-hati.
Tapi masih ada copet yang bisa masuk ke pasar.
Beraksi, terus pergi lagi.
Mungkin pelakunya orang yang sama. Kita jangan sampai kecolongan lagi.
Kalau dia nanti balik lagi, jangan sampai lolos.
Dia nanti mau saya bikin jadi perkedel.
Waktu saya dengar kabar Tony sama Boy sudah keluar.
Taunya saya di terminal butuh orang.
Saya nggak tahu kalau ada masalah.
Sebetulnya yang ada masalah Otang sama Tony.
Cuy, Jack, sama Iding jadi kebawa-bawa.
Kita nggak kamu sebut aman.
Kita sebetulnya aman.
Tapi kan menurut saya ini sekarang bukan lagi masalah Tony sama Otang.
Tapi masalah mereka sama kita.
Kita bakal ada yang nyerang juga.
Bakal ada yang ngeroyok juga?
Saya pernah dikeroyok orang, repot.
Diserang dari sini, diserang dari sana.
Bisa ngelak atau nangkis serangan dari sini.
Tapi kena pukul atau kena tendangan dari sana.
Cepet yuk.
Makannya dan.
Yan.
nusa nusa lebih digamoseee
Makan.

Semarang.

tidak bisa parab airplanes tantra
Ledang, ledang, ledang.
Gantian. Saya nunggu Iding, biar ada temennya.
Ledang, ledang, ledang.
Kita cari tempat duduk.
Biar nasinya turun dulu semua ke dalam perut.
Habis itu kita baru jalan lagi.
Ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Kita duduk di sini dulu.
Kang, ada yang cari masalah.
kayaknya makin kena lagi komunikasi

Thank you.
ya orang orang osobyu ini sudah biasa

walau dia nggak penuh
dan kayak steaknya juga
tapi dia makin gigar
keok lu samjue
iya bagus sih
masuk meluang lagi
Aja diminta.
Nggak selalu ada, tapi udah biasa.
Kamu berani lawan orang yang tadi?
Bukan saya sendiri kan, berdua sama kamu.
Ada juga yang caranya beda.
Mereka minta dibayar sebagai petugas keamanan.
Mereka datang setiap hari.
Buat jaga keamanan.
Bukan, cuma buat nagih uang keamanan aja.
Tapi kalau misalkan di proyek ada kehilangan.
Kemalingan, mereka paling cuma pura-pura ikut kaget aja.
Masa perempuan secantik kamu belum punya pacar?
Wah, cuma beda 2 tahun.
Kamu 22, saya 42.
Itu bukan beda 2 tahun, Pak.
Tapi 20 tahun.
Nanti pulang ke rumah saudara seperti biasa.
Kalau nggak ada istri, kenapa nggak tinggal di sini aja?
Kalau saya tinggal di sini, nanti saudara yang lagi sakit.
Kakinya patah karena kecelakaan, nggak ada temennya.
Saya juga sekarang sendirian.
Pak dosen belum nikah?
Sekolahnya dua-duanya di SMA.
Yang nomor satu kelas 2, yang nomor dua kelas 1.
Umurnya masih belasan tahun.
Tapi badannya udah kelihatan besar seperti kamu.
Makanya saya tuh kalau lihat kamu seperti lihat anak sendiri.
Suka mau meluk.
Tapi takutnya kamu salah paham. Halo, di mana?
Jalan mana? Ini udah deket rumah. Gak bakal.
Enggak, saya mau pulang aja. Ya udah, saya antar.
Gak usah, saya pakai angkot aja.
Aja. Kalau mereka nyegat.
Gak bakal. Mereka udah puas kemarin ngeroyok kita. Cep.
Ujang ikut? Ikut. Tadi udah saya kasih tahu. Kita nunggu di sini.
Ini dia lagi di jalan mau ke sini. Saya duluan. Ya, hati-hati. Ya.
Bubar jam 4, kecuali kalau ada lembur. Tapi kita kan mau ke rumah Bubun, gak tergantung Kang Gobang udah pulang atau.

gopang sama bubun
Punten. Mangga. Bun.
Saya, Cecep sama.
Kang Murad. Masuk aja. Bun, masuk. Duduk.
Saya sudah bisa jalan bolak-balik.
Ke warung nasi. Kapan perbannya dibuka? Nunggu jalannya benar-benar.
Jam berapa? Sampai sini biasanya jam 5-an. Tapi kalau dari proyeknya mah biasanya.
Terminal selama ini kan kamu.
Kenapa nggak kamu aja yang jadi pimpinan?
Kita gantiin Tony. Sekarang.

kecuali kalau ada lemur
tapi kita kan mau ke rumah bubun
gak tergantung kang gopang udah pulang atau belum
bisa kita tunggu
kita berangkat sekarang
Badan saya sebetulnya masih kerasa sakit-sakit.
Tapi kalau kita nggak datang.
Di terminal cuma ada Didan sama Denny.
Ya, mereka balas dendam.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Kamu sama
Denny di jalur angkot. Siap. Cuy sama Iding ada.
Makanya aja sementara di jalur angkot.
Cuy sama Iding ada yang ngeroyok.
Katanya encu yang parah.
Iya, makanya dia gak bisa kerja.
Iding juga bilang katanya nggak bisa kerja.
Ya, makanya Otang nyuruh saya bantuin kamu di sini.
Kondisi kamu sama Otang.
Udah normal lagi?
Sebetulnya belum 100%.
Tapi kalau saya sama Otang nggak kerja.
Nanti kamu sama Didan repot.
Ke proyek.
Katanya mau datengin orang yang kemarin ngehajar saya sama Mas Ri.
Kamu tahu saya lagi apa?
Terus kamu nyuruh saya ke proyek?
Saya bukan nyuruh, cuma nanya.